Dan kini kita beralih ke Bandung, Jawa Barat.
Kamis siang, petugas Satuan Reserse Kriminal Polresta Bandung.
Menggelar rekonstruksi penganiayaan yang mengakibatkan tewasnya Riko.
Korban salah sasaran oknum supporter Persib.
Dalam rekonstruksi yang dilakukan di Stadion Gelora Bandung Lautan Api,
Diperagakan ada 9 adegan tersebut.
Pelaku sengaja menganiaya korban karena menduga bahwa korban adalah supporter Persija Jakarta.
Informasi ini akan sekaligus menutup jumpa kita di CNN Indonesia Today.
Dan saya Alfian Raharjo undur diri.
Selamat pagi dan sampai jumpa.
Petugas Satuan Reserse dan Kriminal Polrestabes Bandung.
Menggelar rekonstruksi kasus penganiayaan hingga tewas terhadap almarhum Riko Andrean.
Di Tribun S Utara Stadion Gelora Bandung Lautan Api Bandung.
Di kawasan Gede Bage Bandung, Kamis siang.
Rekonstruksi kasus penganiayaan ini berawal saat korban bersama temannya.
Masuk melalui pintu S.
Stadion Gelora Bandung Lautan Api.
Guna menyaksikan laga Persib Bandung melawan Persija.
Setelah itu, rekonstruksi dilanjutkan dengan adegan korban dipukuli oleh sejumlah bobotoh lain.
Di dalam tribun yang menduga korban Riko sebagai supporter Persija.
Saat aksi pemukulan berlangsung, tersangka WFR secara tiba-tiba datang.
Dan turut menendang dada korban hingga Riko terjatuh.
Korban yang dalam keadaan tidak berdaya.
Selanjutnya dievakuasi polisi.
Sejumlah bobotoh lainnya ke mobil ambulans.
Untuk selanjutnya dibawa ke rumah sakit.
Setelah menderita luka memar parah di sekujur tubuhnya.
Rekonstruksi ini dilakukan guna melengkapi berkas perkara.
Rekonstruksi dihadiri oleh penyidik, jaksa, saksi, dan juga tersangka.
Diawali dengan beberapa adegan, kita lakukan 9 adegan.
Motif pelaku memang hanya karena ketidaksukaan atas supporter The Jack ya. Makanya.
Juga menyatakan menyangka bahwa korban ini adalah The Jack.
Akan tetapi ternyata setelah dilakukan pengecekan lebih lanjut.
Setelah selesai pertandingan, dia mengetahui bahwa korban adalah bobotoh juga.
Hingga saat ini, petugas Polrestabes Bandung baru menetapkan satu tersangka penganiayaan.
Terhadap almarhum Riko Andrean.
Serta empat tersangka lain yang melakukan ujaran kebencian.
Dengan menggunakan kata-kata kasar di media sosial.
Tersangka penganiayaan ditangkap.
Usai mengunggah aksi penganiayaan yang.
Dilakukan kepada korban.
Riko Andrean meninggal dunia setelah menjalani perawatan selama 5 hari di Rumah Sakit Santo Yusuf.
Ia menjadi korban salah sasaran amukan bobotoh lain.
Yang menduga ia sebagai supporter The Jackmania.
Freddy Bangun, Bandung, Jawa Barat.